Sejumlah politikus dari partai politik angkat bicara terkait pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang sering disebut dengan istilah Pak Lurah pada saat para politikus ditanyai soal capres dan cawapres. Ibu Retno Marsudi dan juga Ibu Sri Mulyani.
Jokowi menegaskan dirinya adalah presiden yang tak ikut campur dalam proses penentuan capres dan cawapres. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menegaskan.
Dukungan PAN terhadap Prabowo sebagai capres sama sekali tak ada arahan dari Presiden Jokowi. Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Golkar mendukung Pak Prabowo. Apakah ada arahan Pak Presiden? Saya bilang jelas tidak ada arahan apa pun. Itu berdasarkan pemikiran yang panjang, diskusi panjang, rasional, ya, dan keputusan bersama kami, ya, dan diperkirakan yang terbaik, dan mudah-mudahan nanti memenangkan Pilpres 2024.
Sementara Ketua Umum Hanura Osman Sabtaodang menegaskan.
Seorang presiden tak bisa ikut campur dalam penentuan capres dan cawapres.
Mana bisa presiden menentukan capres-capresnya, nggak bisa, yang menentukan itu rakyat.
Jangan salah, enggak ada presiden itu nggak pernah ngarah.
Orang aja suka.
Orang suka bilang, saya ini udah didukung sama presiden.
Saya mau tanya, Presiden pernah nggak bilang dia dukung siapa, dukung siapa?
Makanya jangan percaya dengan isu.
Isu itu boleh aja.
Politikus PDI Perjuangan Effendi Simbolon menilai.
Istilah Pak Lurah bukan hal penting yang perlu disoroti.
Melainkan bagaimana pemerintah harus terus bergerak maju dan berkelanjutan.
Wah, dari zaman ke zaman, dari zaman Orde Baru.
Kita call sign ke presiden itu kan lurah istilahnya.
Bukan hanya kepada beliau.
Nah, istilah-istilah itu kan selalu kita gunakan untuk menghindari adanya ya salah persepsi lah.
Tapi itu guyon kecil ya.
Saya nggak melihat terlalu itu penting.
politikus demokrat herman hairun menilai tepat bahwa penentuan capres cawapres bukanlah urusan presiden
Herman Khairun menilai tepat bahwa penentuan capres-cawapres bukanlah urusan presiden.

Namun, hal tersebut baru terlihat dan baru dapat dibuktikan selama proses pemilu berjalan.
Mulai dari pendaftaran hingga masa kampanye dan pencoblosan.
Kalau kita mendengar apa yang disampaikan oleh Presiden,
Tentu kita akan berasumsi ya presiden itu bukan urusannya gitu ya.
Memang betul tidak menjadi urusan presiden.
Tetapi kan realitas yang ada tentu bisa menjadi bacaan publik.
Bagaimana sesungguhnya realitas yang terjadi.
Dan menurut saya terlalu dini juga berasumsi apakah cawe-cawe atau tidak saat ini. Kita lihat.
Dalam sidang tahunan MPR DPR RI, Presiden Joko Widodo angkat bicara terkait istilah Pak Lurah.
Yang sering disematkan pada dirinya oleh para politisi bila ditanyai soal capres-cawapres.
Jokowi menegaskan bahwa dirinya bukanlah Pak Lurah.
Namun Presiden Republik Indonesia.
Dan tak ikut campur dalam penentuan capres-cawapres.
Tim Liputan CNN Indonesia.